Halo pemirsa, kita sapa dulu. Halo guys.
Ya pemirsa, apa kabar? Semoga hari ini sehat-sehat gitu ya.
Nah, hari ini di weekend ini saya mau ngajak pemirsa semua.
Kita jalan-jalan ke Taman Legenda Keong Mas, ada di TMII atau Taman Mini Indonesia Indah.
Kira-kira ada apa aja hari ini ya? Yuk kita jalan-jalan yuk.
kita lihat ini dulu
Halo, selamat datang di Taman Legenda. Hah?
dia matanya bisa gerak gerak ya
Taman Legenda Keong Mas berada di Kompleks Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta Timur.
Harga tiket masuknya Rp80.000 untuk weekday dan Rp90.000 saat weekend.
Ini belum termasuk tiket masuk Taman Mini Indonesia Indah Rp20.000 per orang.
Saya mau dua kalau gitu, Mbak.
Jadi untuk yang terkenal di wahana kami adalah petualangan dinosaurus.
Itu kita bisa berkeliling ke wahana dinosaurus.
Itu bisa bergerak dan berbicara.
Terus ada apa lagi, Mas?
Wahana yang keluarga sendiri ada lainnya ya, Mas?
Seperti Mata Legenda, Nirwata Kisar, dan Baby Dino.
Itu bisa kita nikmati juga bersama keluarga.
Terus kalau anak-anak yang mau datang ke sini ini umur berapa atau ada syarat tertentu nggak?
Untuk syarat tertentu kita 90 cm, Mas. Jadi di bawah 90 cm gratis.
Ini nih yang paling dicari kalau ke Taman Legenda.
Di sini kita bisa melihat beragam jenis dinosaurus berbagai ukuran.
Dinosaurus itu pun bisa bersuara dan juga bergerak.
Bahkan ada yang bisa menyemburkan air dari mulutnya loh.
Benar-benar kayak dinosaurus sungguhan.
Sehabis melihat dinosaurus, kita ke wahana berikutnya yuk.
Oke. Nah, pemirsa, sekarang kita mau coba naik.
Ini namanya Mata Legenda.
Ini salah satu favorit juga kalau misalnya ngajak anak-anak gitu ya.
Kamu takut gak?
Nggak takut, berani?
Yang ungu ya.
Yuk ikut yuk.
Aduh.
Naik biang lala ini enaknya pada pagi atau sore hari. Atas kita warna apa tuh?
Karena tidak ada penyejuk udara di dalamnya.
Wahana permainan ini pun diperuntukkan bagi anak-anak. Enggak berani. Jadi, balita bisa
Ada juga yang bisa dinaiki bersama ayah atau bunda.
Udah dua kali sih, tapi.
Tahun berapa tuh, inget nggak? Kira-kira 2017 atau 2018 gitu.
Banget. Tadinya sih mau
Sebelumnya kan belum punya anak.
Banyak banget.
Banyak.
Hewan-hewan, jadi bisa edukasi sekalian.
Mau nyenengin anak, mau lihat dinosaurus.
Baru sekali ini? Iya. Gimana Mbak lihat semua wahananya tadi?
Seneng sih, bagus ya.
Terus ada prokesnya juga oke di sini.
Di setiap wahana ada semprot-semprot tangan.
Ya, anak-anak suka lah masuk ke wahana Dinosaurusnya. Bersih juga. Bersih.
Kamu sukanya apa?
Setelah naik mata legenda alias biang lala, kita naik yang agak ngebut-ngebut yuk.
Tunggu, tunggu, tunggu.
tuh di sini
Yang seru di sini kita bisa ajak anak-anak memberi makan hewan.
Ada keledai, kelinci, dan kambing.
Ada yang ngikutin juga nih buat minta.
Keliling-keliling capek, aku mah capek, kamu capek nggak?
Capek, tapi seru ya?
Kamu paling senang naik apa tadi?
Oh, naik kuda.
Hah, itu dia pemirsa, tadi kita udah keliling-keliling, seru banget ya.
Seru, tapi capek, tapi menyenangkan.
Nah, mungkin bagi Anda nih yang mau bersama keluarga bingung mau ke mana.
Mau cari tempat seru ya, barengan sama keluarga.
Rizky Harisnanda, Tim Liputan CNN Indonesia.
Aku capek tapi. Kamu mau naik itu lagi?